Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
September 2018 lalu, sistem operasi Android.
Genap berusia 10 tahun, Android telah berkembang pesat.
Dan menjadi sistem operasi terpopuler di dunia pada saat ini.
Tapi tahu nggak sih Anda?
Ponsel pertama yang memakai sistem operasi Android itu apa?
Simak informasinya dalam Blast from the Past.
Android merupakan sistem operasi terbesar di dunia.
Dengan dibekali Android,
Banyak produsen smartphone dunia yang mengeruk keuntungan.
Dari laris manisnya penjualan produk mereka di pasar.
Namun, tak banyak yang mengetahui tentang ponsel pertama.
Yang menggunakan Android untuk kepentingan komersial.
Informasi dari laman Gizmodo.
Adalah produsen ponsel asal Taiwan, HTC.
Yang memperkenalkan ponsel Android pertama, T-Mobile G1.
Atau juga dikenal dengan HTC Dream.
Dilansir dari laman TechCrunch.
Indikasi HTC Dream menjadi perangkat pertama berbasis Android.
Diketahui saat Komisi Komunikasi Federal di Amerika Serikat atau FCC.
Memberikan pengesahan sejak pertengahan Agustus 2008.
Smartphone ini kemudian dirilis di Amerika Serikat pada 22 Oktober.
Inet menyebutkan.
HTC Dream memiliki spesifikasi menarik kala itu.
Dilengkapi dengan tampilan resolusi HVGA 320 x 480 pixel.
Menggunakan prosesor Qualcomm yang berkekuatan 528 MHz dan RAM 192 MB.
Di zaman itu, spesifikasi HTC Dream sudah termasuk tinggi.
Ponsel yang diperkenalkan ke publik pada 23 September 2008 ini merupakan hasil kerjasama T-Mobile dengan Google sejak tahun 2005.
Sebelum dikomersialkan, Google sebenarnya sudah mempunyai ponsel Android yang masih dalam bentuk purwarupa.
Dilansir dari laman Android Central, adalah Sooner yang merupakan ponsel Android pertama.
Sooner adalah visi pertama Google dan Andy Rubin tentang ponsel Android.
Ponsel ini dibuat sebagai purwarupa rekayasa untuk menguji perangkat Android yang pertama kali dihadirkan bersama HTC.
Mulai tahun 2006 dan 2007, T-Mobile bergabung sebagai mitra pengujian.
Genap 10 tahun sudah umur Android.
Setelah tiup lilin dan memotong kue manis, kami akan mengajak Anda untuk melihat kenangan manis apa saja sih yang telah dilalui sistem operasi terpopuler di saat ini.
Kita lihat bersama.
Tahun Android bukan umur yang muda.
Masih kalau anak SD ya lagi lucu-lucunya begitu ya.
Ini Android awal mula didirikan oleh Andy Rubin dan juga beberapa temannya untuk sistem operasi kamera digital.
Awalnya pada Oktober 2003, jadi tidak langsung tentang seluler ya.
Awalnya adalah tentang kamera dulu nih.
Melihat bisnis kamera yang kurang menjanjikan, dan akhirnya pada 2004 Andy ini mengembangkan Android dari kernel Linux.
Untuk menandingi Symbian dan Windows Phone yang kala itu jauh lebih dikenal.
Dan yang selanjutnya kita lihat perjalanan.
Android ketika Google mengakuisisi Android Inc. pada Juli 2005 dengan nilai 50 juta dolar Amerika Serikat.
Google pun akhirnya fokus untuk mengembangkan Android untuk mendukung sistem operasi mobile.
Namun sepertinya kesulitan untuk mendapatkan mitra lantaran Android ini belum dikenal banget gitu.
Beberapa perusahaan operator Amerika seperti Verizon dan juga T-Mobile menolak.
Sprint juga tidak tertarik.
dan secara resmi akhirnya
Dan secara resmi akhirnya.
Google meluncurkan sendiri ponsel pertama dengan sistem Android 1.0 bernama HTC Dream atau yang lebih dikenal dengan T-Mobile G1.
Dan ponsel ini dibanderol seharga 179 dolar Amerika.
Nah, dulu dominasi hanya dari satu brand HTC dianggap sebelah mata.
Namun jangan main-main.
Sekarang sejumlah vendor papan atas seperti Samsung, Huawei, dan Motorola sepenuhnya menggunakan sistem operasi Android.
Dan hasilnya kebayang dong.
Belum ada sama sekali.
Yang bisa menjegal Android di posisi puncaknya sampai saat ini.
Kita lihat yang selanjutnya.
Nama ini Ryan Gibson yang tradisi kalau misalnya Anda tahu nama-nama sistemnya Android itu selalu menggunakan nama dessert.
Nah, tradisi menggunakan nama urutan alfabet dimulai pada tahun 2009.
Mini. Ryan Gibson ini project manager yang kala itu menjadi sosok yang menggunakan nama kudapan penutup sebagai nama resmi untuk Android.
Diawali dengan Android One.
Bernama Cupcake dan berlanjut hingga Android 9.0 Pie yang diperkenalkan pada 7 Maret 2018 lalu.
Pihak Google hingga kini nggak memberikan alasan resmi sih di balik penamaan Android ini.
Mungkin karena Google ingin para teknisinya ini merasakan manisnya kesuksesan dari setiap sistem operasi yang berhasil mereka kembangkan.
Jadi selalu berbuah manis begitu.
Kita lihat yang selanjutnya.
Lembaga survei Statista merilis kuartal 1 2018 saja ini Android merajai pasar perangkat ponsel.
11,9%. Siapa sih yang gak ingin yang serba gratisan?
Namun hal inilah yang memang ditawarkan oleh Google.
Google kerap memberikan pembaruan sistem dan juga fitur baru secara gratis kepada pengguna.
Namun, banyak celah keamanannya rentan diakses oleh peretas.
Nah, dalam perjalanan waktunya sistem operasi Android memang kini berkembang untuk perangkat lain.
Seperti Android TV untuk televisi, Android Auto untuk mobil, dan juga Wear OS di smartwatch ya.
Dan selain itu juga varian dan modifikasi dari Android kini juga sudah diadopsi oleh konsol game, kamera digital, komputer, dan perangkat elektronik lain.
Bisnis Android menjanjikan pundi-pundi yang sangat manis.
Dan sekali lagi, selamat ulang tahun untuk Android.